Ini kondisi korban gempa di Desa Romnus yang mengalami luka ringan.
Samuel Keliduan, warga Desa Romnus, Kecamatan Warlabobar,
Kabupaten Kepulauan Tanimbar ini menderita luka.
Karena tertimbun material tembok yang roboh.
Saat gempa mengguncang wilayah Kabupaten Maluku Barat Daya Selasa dini hari.
Sebelumnya, pria berusia 28 tahun ini sempat mengevakuasi istri dan anaknya.
Hingga selamat dari gempa.
Akibat gempa bermagnitudo 7,5 itu, sekitar 7 rumah warga rusak.
Empat di antaranya rusak parah dan tiga lainnya rusak ringan.
BMKG mencatat gempa berpusat di wilayah Kabupaten Maluku Barat.
Gempa terjadi karena aktivitas subduksi di Laut Banda.
Berdasarkan hipocentrum, gempa tergolong kategori menengah.
Dengan mekanisme gempa berupa pergerakan naik.
Selain di Kecamatan Tanimbar,
getaran juga dirasa di kepulauan tanimbar
kepulauan tanimbar merasakan warga di wilayah kebupaten timur tengah selatan
Nusa Tenggara Timur.
Akibatnya jalan amblas di dua titik di Desa Napi, Kecamatan Kie.
Sepanjang 103 meter.
Sementara kedalaman jalan amblas antara 1,5 meter hingga 3 meter.
Akibatnya akses ke enam kecamatan di Kabupaten TTS terputus.
Karena jalanan tidak bisa dilewati kendaraan.
Bupati Timur Tengah Selatan, Egusem Peter Tahun,
Yang dikonfirmasi melalui sambungan telepon.
Mengatakan jalan tersebut amblas sejak.
Pukul 2 dini hari.
Hingga Selasa siang, alat berat telah dikerahkan ke lokasi.
Untuk melakukan perbaikan agar jalanan bisa dilewati oleh masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.